Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Sebuah dermaga di galangan kapal PT PAL Indonesia Tanjung Perak.
Selasa siang terbakar hebat.
Kobaran api diduga berasal dari percikan mesin las.
Yang menyambar limbah minyak yang tepat berada di dermaga.
Meski tidak ada korban jiwa.
Peristiwa ini sempat membuat panik para pekerja.
Beginilah kepanikan pekerja yang tengah memperbaiki kapal.
Para pekerja langsung berhamburan keluar saat mengetahui api.
Disertai asap hitam membumbung tinggi di sekitar lokasi.
Kebakaran ini diduga bermula dari percikan api pengelasan.
Untuk perbaikan kapal yang mengenai limbah minyak.
Dan tumpukan bahan mudah terbakar di dermaga.
Tak pelak api cepat membesar dan menjalar ke seluruh dermaga.
Beruntung 3 unit pemadam kebakaran segera dikerahkan.
Dan berhasil memadamkan api beberapa menit kemudian.
Proses pekerjaan perbaikan.
Di mana pada saat melakukan proses perbaikan pengelasan.
Itu ada yang terpercik, Pak.
Jadi api terpercik.
Kemudian itu mengenai limbah yang ada di atas air.
Meski tak menimbulkan korban jiwa.
Akibat kebakaran ini, aktivitas perbaikan kapal.
Sempat terhenti beberapa saat.